Sampah dari tempat pembuangan sampah terpadu bisa diubah menjadi material bangunan.
Seorang pemuda di Desa Jatinom, Kabupaten Blitar,
Menyulap tumpukan abu sisa pembakaran sampah menjadi batako untuk dinding rumah.
Sampah rumah tangga yang sudah terkumpul dibakar terlebih dahulu.
Menggunakan tungku berukuran besar.
Setelah itu, abu sisa pembakaran sampah dikumpulkan untuk dicampur dengan semen dan air.
Bahan yang sudah tercampur rata dicetak dengan alat pres batako.
Hasilnya, batako yang lebih ringan dari batako pada umumnya.
Batako hasil daur ulang sampah ini dijual dengan harga lebih murah.
Batako biasa dijual seharga Rp2.000 per buah.
Batako abu sisa pembakaran dijual Rp1.650 per buah.
Saya mengingat penumpukan abu pembakaran sampah itu.
Semakin lama semakin menumpuk setelah kita proses dari pembakaran itu.
Akhirnya tercetuslah ide untuk berinovasi bagaimana kalau dimanfaatkan.
Abu sisa pembakaran sampah ini bisa menjadi barang yang bisa bermanfaat.
Akhirnya kita temukanlah semacam bahan material untuk bangunan batako.
Batako buatan Ahmad Redam ini sudah banyak dipesan oleh pembeli dari berbagai wilayah.
Kekuatannya saya berani jamin ini.
Kalau dibandingkan dengan batako yang pada umumnya.

Karena apa? Campuran-campuran yang ada dalam batako ini.
Dari plastik, dari semua sisa sampah yang ada, diproses seperti ini.
Sehingga membuat batako ini lebih keras, lebih atos ya.
Dalam sehari, Ahmad Redam bisa menghasilkan 300 hingga 500 batako.
Dengan menghabiskan 1 kubik abu sisa pembakaran sampah.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.